Tim atau Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandi.
Dan selanjutnya kita simak bagaimana situasi di kawasan Slipi, Jakarta.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia.
Ada Ruli Kurniawan di kawasan Slipi, Jakarta.
Ruli, selamat malam. Bagaimana kondisi di tempat Anda saat ini?
Ya, selamat malam Puspa.
Meskipun tadi sebelum maghrib ataupun buka puasa.
Eskalasi ataupun ketegangan antara massa dengan aparat kepolisian sempat mereda.
Tidak terlihat adanya bisa dikatakan lempar-lemparan seperti itu.
Meskipun ada upaya preventif yang dilakukan untuk membubarkan massa yang memang berkumpul.
Di perempatan Jalan Katamso, Jakarta Pusat ini.
Dengan cara baik itu dengan adanya penembakan gas air mata.
Dan juga diguyur oleh air Sungai Ciliwung yang dibawa dari helikopter.
Namun nampaknya meskipun sudah berbuka puasa dan sudah menyiapkan sholat maghrib.
Masa nampaknya masih terus terkonsentrasi di Jalan Katam.
Bahkan tadi sejumlah titik api yang sudah sempat dipadamkan dengan helikopter.
Ternyata pada malam hari ini kembali disulut kembali oleh masa.
Anda bisa lihat di belakang saya di mana terlihat sejumlah titik api yang semakin berkobar.
Hingga malam hari ini oleh massa yang kemudian kembali lagi disulut.
bahkan di ujung jalan katam sojakarta pusat ini di perempatan katam sojakarta pusat
Bahkan informasi dari sejumlah pemuda yang saya temui dan saya coba tanyakan.
Bagaimana situasi di ujung jalan tadi.
Mereka mengatakan bahwa masih.
Terjadi lempar-lemparan bom molotov dan juga tembakan gas air mata di sana.
Dan kalau kita melihat bagaimana situasi di sini.
Nampaknya juga masa masih terlihat terkonsentrasi di Jalan Katamso.
Bahkan di sini juga sudah terlihat adanya tim dari PMI yang masih bersiaga.
Apabila nanti memang ada jatuh korban seperti itu di Jalan Katamso ini sendiri.
Dan kalau kita lihat belum terlihat adanya upaya untuk memadamkan titik titik api.
Yang kembali ada pada malam hari ini yang sepertinya dibakar oleh sejumlah massa.
Dan kalau saya lihat nampaknya juga warga di sini masih terkonsentrasi juga di sejumlah masjid.
Yang ada di wilayah Petamburan, Jakarta Pusat ini setelah melaksanakan buka puasa bersama.
Namun tadi sempat ada sedikit ketegangan ketika ada patroli polisi yang mencoba untuk datang.
Melihat situasi di Jalan Katamso ini sendiri.
Di mana masa yang berkumpul di perempatan Petamburan ini kembali memanas dan kembali berteriak.
Dan akhirnya memaksa patroli polisi tersebut untuk kembali lagi ke.
Depan asrama Brimob di Jalan Petamburan 1 ataupun Petamburan 2.
Dan hingga saat ini memang polisi dan juga TNI ataupun petugas keamanan gabungan.
Masih terus berjaga-jaga di sekitar wilayah Petamburan.
Di mana tadi dikatakan sudah ada 1.000 personil kepolisian dan juga ada sejumlah personil TNI.
Berjaga-jaga di sana.
Dan kalau tadi saya sempat berbicara dengan sejumlah warga yang ada di Jalan Petamburan ini.
Mereka cukup mengapresiasi adanya tambahan personil TNI di sini.
Bisa dikatakan bisa memahami mereka, di mana mereka.
Berkomunikasi dan bisa berkoordinasi di sana.
Karena memang pasukan TNI yang turun langsung ke warga.
Bahkan tadi terlihat cukup dekat dengan warga ketika melaksanakan sholat asar berjamaah tersebut.
Tidak menggunakan senjata dan tampaknya juga warga Petamburan lebih dekat dengan personel TNI tersebut.
Namun harapannya memang terkait
Terlepas dari adanya keberadaan personil gabungan TNI dan juga Polri.
Yang jelas memang situasi di Jalan Katamso.
Ya, memang dari arah Petamburan yang akan menuju ke Kebonjeruk.
Melalui Jalan Katamso ini.
Masih cukup bisa dikatakan cukup panas.
Titik api masih kembali bermunculan di sana.
Di mana informasinya bahkan tetap terjadi.
Lempar melempar bom molotov.
Dan juga bahkan dikabarkan juga adanya tembakan gas air mata.
Sampai memang tidak terdengar hingga tempat saya berdiri sekarang ini.
Oke baik, terima kasih Ruli Kurniawan.